3 hari menjalani rawat inap di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, Jakarta.
Tersangka kasus korupsi KTP elektronik Setia Novanto mendapatkan sejumlah karangan bunga.
Jika satu hari yang lalu karangan bunga untuk Novanto dirusak oleh orang yang tidak dikenal.
Hari ini Novanto kembali mendapatkan karangan bunga bernada sindiran mungkin ya dari orang yang sama.
Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Pengusaha Indonesia Muda Sam Aliano.
Kembali mengirim karangan bunga bernada sindiran kepada Ketua DPR Setia Novanto ke RSCM Kencana pada Minggu siang.
Dilansir cnnindonesia.com, motif Sam mengirim kembali karangan bunga adalah tidak menyukai ucapan pengacara Novanto yang dinilai sangat berlebihan.
Satu hari yang lalu karangan bunga bernada satir kiriman Sam dirusak orang tidak dikenal.
Hingga Minggu siang, total ada 6 karangan bunga untuk Novanto telah diterima oleh pihak.

Sini bakal.
Ya, ini yang viral ya di mana-mana ya. Beberapa karangan bunga bernada satir di Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo diketahui dikirim oleh seseorang bernama Sam Aliano.
Ketua DPP Pengusaha Indonesia Muda.
Saat ini kita sudah terhubung nih melalui sambungan telepon dengan Bang Sam. Selamat malam, Bang Sam.
Ya, selamat malam CNN Indonesia. Saya mau tanya. Pemirsa. Iya.
Mengirim ucapan apa namanya bunga gitu kepada Setia Novanto.
Ini nawaitunya memang ingin mendoakan cepat sembuh atau ingin apa, atau punya tujuan lain gitu Bang Sam?
Iya, ya, gini ya, sebenarnya safe tiang listrik menjadi trend topik sehari-hari masyarakat.
Jadi antara lucu, antara aneh, dan juga yang tidak masuk akal yang dilakukan Novanto berkali-kali.
Ceritanya yang di sini bahwa yang harusnya yang dirawat di rumah sakit adalah tiang listrik.
Karena tiang listrik yang jadi korban sakit, rusak, bahkan kena tabrakan.
Jadi apa sih Bang Sam yang Anda tuliskan di karangan bunganya untuk Pak Setia Novanto nih?
Ya, yang tulisnya itu selamat, maksudnya lekas sembuh Bapak Setya Novanto.
Dan juga save tiang listrik.
Jadi karena listrik ini menjadi trend topik masyarakat.
Yang kita lihat bahwa jadi kalau kita bilang nabrak tiang listrik itu artinya sama dengan nabrak hukum.
Atau main-main dengan hukum.
Jadi itu yang kita.
Jadi ini bentuk sindiran Anda gitu ya Bang Sam.
Kenapa memilih mengirimkan karangan bunga?
Kenapa nggak memilih membuat meme misalnya di sosial media gitu?
Kan sekarang lagi zaman now itu kan membuat meme gitu kan.
Yang banyak juga nih Bang Sam.
Nah, jadi karena saya ingin secara langsung sampaikan kepada Setnov Novanto, Setya Novanto.
Bahwa dia harus benar-benar taat hukum.
Jangan berkali-kali dia melakukan hal yang sama.
Apalagi dia sebenarnya dia mencerminkan muka rakyat Indonesia di mata dunia.
Sebagai ketua wakil rakyat.
Hashtagnya yang terkenal yang kemudian viral di mana-mana.
Save Bakpao kalau tidak salah ya.
Save Mr. Bakpao atau kalau tidak salah.
Ada berapa bunga yang kemudian Anda kirimkan, Bang Sam?
Kemarin bunga yang pertama dirusak orang yang tidak kenal.
Oleh karena itu saya kirim yang satu lagi.
Dan ditulis di situ.
Aku cantik, jangan rusak aku lagi.
Jadi biar orang-orang tidak rusak aku lagi.
Karena bakpao itu jadi seperti tren juga.
Jadi memang ini keluar uang sendiri untuk membeli bunga dengan kalimat-kalimat yang tadi bernada sedikit satir tadi ya Bang Sam ya.
Jadi keluar uang sendiri kan Bang Sam ya?
Itu hanya karena saya ingin sampaikan langsung kepada Novanto.
Dan termasuk para koruptor lainnya bahwa biar hati-hati jangan macam-macam main dengan hukum.
Harus taat hukum, jangan alasan karena tabrak tiang listrik, malah disalahkan tiang listrik, malah tiang listrik jadi yang tersangka lama-lama.
Terima kasih sekali lagi Bang Sam Aliano atas perbincangannya.
Mudah-mudahan kalau ada waktu lagi nanti bisa aja kirim bunga lagi ya Bang Sam ya, supaya lebih meriah ya di rumah sakit nanti.
Terima kasih sekali lagi Bang Sam Aliano atas perbincangannya di telepon.